Akang ke mana aja sih jam segini baru pulang?
Kakang benar-benar sibuk di kantor saya.
Kakang juga lagi ruwet ya.
Mau Tina hilangkan keruwetannya Kakang?
Yaudah kita ke kamar aja yuk.
Kakang masukin motor dulu ya.
Tapi Kakang jangan lama-lama ya. Ayo sayang. Waduh, udah ganti baju.
Mau ke mana? Lu. Mana lagi nakal kamu sekarang ya?
Lari ke mana kamu sayang?
Rupanya kamu pengen ngajak Kakang main petak umpet ya?
Pasti kamu sembunyinya di sini.
Percuma aja kamu sembunyi, Tina.
Ke mana pun kamu sembunyi, Kakang pasti bisa nemuin kamu.
Ah, kamu di situ kan, Tina?
Kamu pengen bercinta apa malam ini?
Aku ingin gaya yang lain daripada yang lain.
Pengen variasi ya?
Gaya apa tuh?
Ke mana kau?
Air kembang ini akan membuat tubuh harummu tercium oleh makhluk itu.
Sekarang kamu buka matamu.
Kenapa airnya tidak dihabiskan, Bu?
Air ini nanti akan disiramkan di sekitar rumahku.
Kau tentu akan mau membantuku, Leman.
Dengan senang hati, Bu.
Tapi untuk apa kita lakukan semua ini?
Supaya makhluk jahat yang selalu mendatangi istrimu setiap malam Jumat itu.
Akan datang ke sini tanpa rasa curiga.
Bahwa sekarang istrimu Mariati ada di sini.
Kalian mengerti kan?
Seperti biasa, ketika makhluk itu datang menjumpaimu.
Kau harus melayani untuk yang terakhir kalinya.
Jadi ibu sudah tahu semua.
Saya sudah tahu semuanya.
Biarlah semuanya berlalu.
Kita akan menyudahi perbuatan laknat makhluk itu.
Tetaplah berdoa kepada Tuhan, Mariati.
terima kasih om dardo
sampai jumpa di meja makan
Saya baru sampai di Jakarta, bawaannya pengen pulang terus. Ya, terpaksa aku naik angkutan umum.
Kamu kenapa, sayang? Aku sakit, Mas. Kamu nggak sakit, sayang. Kamu itu cuma butuh kehangatanku, sayang.
Maksud Mas, aku harus bercinta dengan Mas lagi. Tapi kalau sudah bercinta denganku, kondisimu pasti akan segera.
Kembali. Kalau jiwamu kering, kamu akan mengalami kondisi fisik seperti ini. Tapi kalau kamu sudah bercinta
Denganku, kondisimu pasti akan segar kembali.
Aku bisa mati, Mas. Sehari saja aku tidak bercinta sama kamu. Badanku rasanya sakit semua.
Kamu boleh percaya, boleh tidak, sayang.
Penyakitmu akan sembuh kalau kamu mau mengandung anak kita.
Aku keturunan, Mas. Biar aku tidak sakit seperti ini lagi.